Seorang jurnalis tewas dan enam korban lainnya terluka setelah serangan Israel menghantam sekelompok jurnalis internasional.
Yang sedang meliput bentrokan di perbatasan di Lebanon Selatan pada Jumat malam waktu setempat.
Sebuah peluru serangan Israel mendarat di tengah sekelompok jurnalis internasional yang sedang meliput bentrokan di perbatasan di Lebanon Selatan.
Seorang videografer Reuters, Issam Abdallah, tewas dan enam jurnalis lain menderita luka.
Korban yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit Port Edge Kumali, Lebanon.
Selain itu, dua jurnalis Reuters, Taher Al-Sudani dan Maher Naze, terluka dalam penembakan di wilayah perbatasan.
TV Al Jazeera Qatar melaporkan dua karyawannya, Eli Brakia dan reporter Carmen Jokadar, juga termasuk di antara korban yang terluka.
Sementara itu, kantor berita internasional Prancis Agence.
Front Press menyebut dua jurnalisnya juga termasuk di antara yang terluka.
Perdana Menteri sementara Lebanon Najib Mikati menyatakan mengutuk aksi penembakan Israel.
Yang menimpa para jurnalis selama agresinya di Lebanon Selatan.
Penembakan terjadi selama baku tembak di sepanjang perbatasan Lebanon Israel.
Antara pasukan Israel dan anggota kelompok militan Hizbullah Lebanon.
Perbatasan Lebanon Israel telah menyaksikan aksi kekerasan sporadis.
Sejak serangan kelompok militan Palestina Hamas pada Sabtu pekan lalu di Israel Selatan.
Jurnalis dari seluruh dunia datang ke Lebanon khawatir akan pecahnya perang antara Hizbullah dan Israel.